Aliran dananya juga bagian daripada yang kita telusuri ini adalah bagian daripada menelusuri aliran dana.
Karena bagaimanapun juga yang namanya tindak pidana korupsi dengan kerugian yang begitu fantastik sekitar 8 triliun.
Kita harus mulai melakukan satu penelusuran.
Penelusuran yang kita lakukan adalah termasuk asset tracing dalam rangka apa? Recovery aset.
Yaitu pengembalian aset-aset yang telah dilakukan kerugiannya dari tindak pidana korupsi ini.